Hai guys, kenalin aku Tiara.
Kali ini aku lagi jalan-jalan.
Sekalian aku pengen ngebahas tentang ekonomi digital.
Kalian semua udah pada tahu belum ekonomi digital itu apa?
Ekonomi digital adalah perekonomian yang dilakukan dengan media digital berupa media internet.
Yang dampaknya memberi keuntungan bagi penggunanya.
Konsep ekonomi digital sendiri pertama sekali diperkenalkan oleh Don Tapscott.
Dalam bukunya The Digital Economy pada tahun 19.
Komponen ekonomi digital yang berhasil diidentifikasi pertama kalinya yaitu
Industri teknologi informasi dan komunikasi.
Pada mulanya, internet hanya dimanfaatkan sebagai sarana mencari informasi dan surat-menyurat.
Setelah booming di media sosial, internet telah menjadi sarana untuk berbagai transaksi ekonomi.
Bukan lagi pemandangan aneh jika hari-hari ini seseorang memenuhi nyaris semua kebutuhannya melalui ponsel.
Berbelanja, bahkan banyak juga yang berjualan barang dan jasa.
Indonesia adalah pengguna ekonomi digital terbesar di ASEAN dan urutan keempat terbesar di dunia.
Pada saat ini, populasi di Indonesia kurang lebih 265 juta jiwa.
Dan separuhnya pengguna internet aktif, sekitar

Dan itu belum termasuk pada pengguna internet yang menggunakan lebih dari satu smartphone.

Nggak apa aja keuntungan dari menggunakan ekonomi digital itu?
Pertama, kalian bisa menghemat biaya operasional.
Kedua, lebih banyak pilihan.
Ketiga, selalu ada perbandingan harga.
ketiga selalu ada perbandingan harga
Jam. Biaya.
Telekomunikasi lebih murah.
Keuntungan yang dihasilkan juga semakin meningkat.
Sesuai dengan strategi yang digunakan.
Nah, jadi gimana?
Kalian siap hidup di era digital saat ini?